Saya berterima kasih kepada teman-teman semuanya.
Karena kita tetap perlu menjaga daya tahan tubuh kita juga di situ, di samping kita mesti memenuhi kebutuhan tubuh kita.
Setelah diresmikan, nantinya pemerintah akan menggratiskan tarif bagi masyarakat.
Tapi kan sekarang kalau saya lihat itu banyak sekali kasus orang lingkaran pinggangnya semakin lama semakin melebar.
Eh, tapi kalau kita nanya nanya Dede kan dia sempet ini ya Bu ya, dia pengen nyoba ke kuliah di luar lah ya.
Nah, tetapi ketika auto rejection simetris, kadang-kadang harga turun banyak.
Karena menurutnya olahraga lari, terutama lari dengan jarak jauh, bukanlah hal yang mudah.